Misi Republik Korea untuk ASEAN.
Menggelar Festival Film Korea untuk ASEAN.
Di sebuah bioskop di pusat perbelanjaan.
Di kawasan Sudirman Central Business District.
Atau SCBD, Jakarta Selatan.
Hadir dalam acara pembukaan festival.
Duta Besar Misi Republik Korea untuk ASEAN.
Kwon Hae Seok beserta para tamu undangan.
Yang sebagian besar merupakan perwakilan.
Negara-negara anggota ASEAN.
Festival yang diselenggarakan.
Sejak tanggal 24 hingga 26 November 2022 ini.
Ditujukan untuk mempererat hubungan kerjasama.
Antara Korea Selatan dengan negara-negara anggota ASEAN.
Yeah, basically, we want to.
Expand, deepen our partnership, collaboration with the
Indonesia and other ASEAN countries here.
To do that, I think the most important part is to develop person-to-person.
Relationship and how to feel the culture of Korea to get the better.
Understanding of the country. And I think that will be the foundation of.
Development of a relationship in economic and also social areas as well. 유민호 씨.
Sebanyak tiga buah film diputar.
Selama 3 hari penyelenggaraan festival.
Pada hari pertama dan
Para tamu undangan disuguhi film berjudul.
Confession, karya sutradara Yeon Jong Seok.
Film bergenre misteri ini merupakan film
Yang menduduki posisi pertama box office.
Di Korea Selatan selama tahun 2020.
Benar-benar mengulik pikiran penonton.
Karena ada beberapa ekspektasi kan.
Alur ceritanya nih akan dibawa ke mana sih?
Di situ yang bikin serunya.
Menurut aku filmnya tuh alurnya.
Terus habis itu kayak bener-bener.
Apa ya, mainin emosi banget sih.
Aku sedihnya dapat, keselnya dapat.
Seru banget, sumpah.
Ketagihan deh aku nontonnya. 많이 놀라셨겠습니다.
Pada tanggal 25 November,
Akan diputar film berjudul.
Film masih dengan genre misteri ini berhasil.
Menyabet penghargaan sutradara terbaik.
Pada Festival Film Cannes tahun 2020.
Sedangkan sebuah film bergenre drama musikal.
Akan menjadi penutup festival pada tanggal 26 November 2020.
Gatotri Hardianto, Nugrah Endrianto, Jakarta.